Beralih ke Jakarta, semua sungai di Jakarta tercemar berat.
Tidak hanya terpapar limbah deterjen dan fenol atau pembasmi kuman.
Sungai di Jakarta juga tercemar bakteri kolitinja.
Jumlah bakteri coli juga sangat tinggi, mencapai triliunan bakteri dalam 100 ml air.
Angka ini jauh melampaui baku mutu yang hanya membatasi 1.000 bakteri dalam 100 ml air.
Sekurangnya setiap 3 bulan sekali, tim pemantauan kualitas sungai diterjunkan oleh Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Kami menumpang sampan atau getek sederhana menyusuri sungai.
Tiba di titik yang diinginkan, tim menunggu arus tenang.
Kemudian mulai melakukan uji dan pengambilan sampel.
Parameter uji di lokasi adalah temperatur, warna dan bau, kondisi pH air.
Juga arus sungai.
Pemantauan periode 1 tahun 2008 telah dirilis.
Hasilnya, seluruh sungai di Jakarta tercemar berat.
Cemaran dominan yang ditemukan dalam uji sampel air sungai adalah fenol atau antiseptik pembasmi kuman.
Deterjen, dan yang pasti ditemukan di seluruh sampel air sungai adalah bakteri coli tinja.
Dari 13 sungai yang besar ya, kita total ada 90 titik.
Pantau, memang kita lihat kondisi yang tinggi itu koli tinja.
Masih ada masyarakat yang masih membuang.
Jadi tinja atau black waternya itu langsung ke saluran air.
Nah, itu yang akhirnya mencemari air sungai kita.
Semua sungai yang mengalir di ibu kota dipastikan terpapar bakteri koli tinja.
Empat di antaranya yang paling parah adalah Sungai Cideng,
Sungai Mampang, Sungai Mukefart, dan Kali Baru.
Dinas Kesehatan Provinsi Jakarta menegaskan bahwa bakteri koli tinja ini.
Dapat menjadi ancaman untuk kesehatan masyarakat ibu kota.
Apalagi dalam 10 besar peringkat penyakit yang diderita warga Jakarta.
Empat di antaranya disebabkan bakteri ini.
Nah, itu dampaknya memang bagi kesehatan sangat beresiko.
Pertama kita sebut waterborne disease ya.
Penyakit-penyakit yang disebabkan oleh pencemaran air.
Jadi misalnya diare gitu ya, angka diare bisa tinggi.
Kemudian apa namanya, sakit tipes juga bisa dari situ gitu.
Kemudian juga hepatitis atau juga sakit kulit yang disebabkan oleh pencemaran dari air sungai.
Salah satu lokasi di Jakarta yang masih memiliki keterbatasan sanitasi.
Adalah Menteng Tenggulun, Kelurahan Menteng, Jakarta Pusat.
Ini adalah Kali Keroncong yang terletak di Kelurahan Menteng.
Tepatnya di Menteng Tenggulun.
Nah, kalau kita lihat, ini adalah laras-laras dari pralon yang panjang.
Warga menyebutnya ini Laras Pralon.
Ini adalah andalan sanitasi mereka.
Mereka selama ini membuang sisa limbah domestiknya.
Baik itu sisa mencuci, sisa memasak, atau bahkan juga sisa buang air kecil dan BAB.
Jadi tidak heran jika bakteri yang selama ini ditemukan oleh
Dinas Lingkungan Hidup itu tinggi.
Ini asalnya dari sisa pembuangan masyarakat.
Dan dibutuhkan solusi memang, yaitu salah satunya adalah instalasi pengolahan limbah domestik yang komunal.
Dan sudah dirintis di tempat ini dengan tantangan yang juga tidak mudah.
Salah satunya adalah teknis, karena wilayah ini adalah wilayah padat.
Jadi sulit menemukan tempat yang layak, ruang yang tepat untuk membangun IPAL komunal.
Meski penuh tantangan.
Pemerintah bertanggung jawab mengupayakan solusi sanitasi bagi warga.
Baik demi kualitas kesehatan maupun kebersihan lingkungan.
Sudah terpasang 3 unit instalasi pengolahan limbah komunal untuk menampung tinja warga Menteng Tenggulun ini.
Namun tiga ipal ini baru dapat menampung pembuangan tinja untuk sekitar 500 warga.
Kapasitas ini baru menampung sekitar sepertiga limbah tinja dari total 1.800 warga Menteng Tenggulun.
Keberadaan IPAL komunal tidak hanya meningkatkan fasilitas sanitasi dan kualitas kesehatan warga Menteng Tenggulun.
Tapi juga media edukasi terhadap kebersihan lingkungan.
Ya, alhamdulillah bersih, enak, kita mudah lah istilahnya.
Nggak lari ke MCK gitu. Lebih senang hati lah.
Gitu, iya. Ya biar ya buat warga. Yang nggak punya WC jadi WC lah Pak gitu. Jadi enak.
Harapan selanjutnya adalah sanitasi sehat bisa merata, menjangkau setiap rumah warga Jakarta.
Agar 13 sungai di penjuru ibu kota berpeluang untuk kembali sehat dan dapat diandalkan menjadi sumber air bersih permukaan di masa mendatang.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.